Timnas Indonesia akan menghadapi Palestina dalam laga FIFA Matchday di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya pada Rabu 14 Juni 2019.
Langsung saja kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Kanzata Marindora.
Selamat siang, Dora.
Laga FIFA Matchday Timnas Indonesia versus Palestina menuai tingginya animo masyarakat.
Lalu bagaimana suasana di sana dan juga suasana di tiket masuk pertandingan?
Selamat siang Maggie, menjelang laga persahabatan atau FIFA Matchday yang akan digelar malam nanti di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Tepatnya untuk Indonesia versus Palestina ini tentu mendapatkan animo masyarakat yang baik dan begitu antusias.
Pasalnya untuk seluruh tiket yang dicetak oleh panitia pelaksana ini dipastikan sudah habis terjual.
Nah, pada saat nanti atau pada saat open gate dipastikan juga tidak akan ada penukaran tiket.
Dikarenakan seluruh penonton yang sudah membeli tiket sebelumnya.
Secara daring ini dipastikan sudah melakukan penukaran tiket dengan gelang di beberapa tempat yang sudah ditentukan di kota Surabaya.
Dan untuk kapasitas Stadion Gelora Bung Tomo Surabaya ini, Maggie, ada 44.000 penonton.
Hal ini sudah menjadi kesepakatan antara panitia pelaksana dengan pihak keamanan yang tentunya nanti akan bertugas dalam pertandingan persahabatan.

Nah, kemudian ada pun jumlah tiket yang sudah dicetak maupun terjual secara umum ini terdapat 32 ribu tiket.
Sementara untuk 3.000 tiket lainnya ini diberikan kepada klub kemudian juga anggota PSSI serta kemudian undangan lain yang nanti akan menonton langsung di Stadion Gelora Bung Tomo.
Nah, tadi dalam apel kesiapan yang sudah dilakukan dan baru saja selesai dilakukan oleh aparat keamanan, ini saya mendapatkan informasi.
ada juga penonton yang sudah diketak dan juga penonton yang sudah diketak
300 orang personil gabungan yang nantinya akan bertugas untuk mengamankan jalannya pertandingan atau laga persahabatan Indonesia versus Palestina.
Di antaranya adalah berasal dari TNI, kemudian dari Polri, dari BPBD, kemudian dari Satpol PP, serta kemudian dari pihak-pihak gabungan lainnya.
Nah, tadi dalam apel kesiagaan dipastikan bahwa petugas keamanan yaitu TNI dan Polri serta petugas gabungan lainnya ini dipastikan tidak akan berjaga.
Di dalam area Stadion Gelora Bung Tomo.
Mereka kemudian dipastikan akan menjaga area luar seperti misalnya adalah gate maupun area yang ada di sekitar atau di sekeliling Stadion Gelora Bung Tomo.
Sementara untuk area yang ada di dalam Stadion Gelora Bung Tomo ini akan diamankan atau akan dikerahkan oleh petugas, yaitu dari steward sejumlah 225 orang.
Kemudian ditambah 125 orang marshal dari Bonek yang merupakan pendukung dari Persebaya.
Dan untuk para penonton nanti, selain tadi sudah saya sampaikan.
Bahwa mereka ini dipastikan tidak akan dilayani untuk penukaran tiket di Stadion Gelora Bung Tomo.
Nanti mereka juga diharuskan atau tidak diperbolehkan untuk membawa flare.
Kemudian tidak diperbolehkan membawa petasan ataupun kembang api ataupun sejenisnya.
Dan tadi dalam apel kesiapan juga disampaikan bahwa seluruh petugas keamanan yang kemudian disiagakan di Stadion Gelora Bung Tomo, di gate dan juga di sekitarnya.
Dipastikan nanti akan melakukan pemeriksaan kepada seluruh penonton yang akan masuk.
Dan mereka sama sekali tidak diperbolehkan untuk membawa flare maupun petasan.
Maupun juga kembang api dan sejenisnya.
Nah, ini kemudian patut Anda pastikan dari rumah, Anda harus kemudian melakukan pengecekan barang-barang.
Sebelum Anda kemudian menuju Stadion Gelora Bung Tomo.
Dan nanti kick off akan dimulai sekitar pukul 7.30 malam waktu Indonesia Barat.
Dan untuk open gate untuk perimeter pertama ini bisa dibuka atau mulai dibuka sekitar pukul 4.30 sore waktu Indonesia Barat.
Nah, Maggie, tentu saja laga persahabatan atau FIFA Matchday Indonesia versus Palestina ini menjadi yang ditunggu-tunggu oleh para penonton.
Bukan hanya di Surabaya tapi juga di seluruh Indonesia.
Bukan hanya menyoal tiket yang sudah terjual habis, tapi juga dengan animo masyarakat yang terbukti.
Sejak pemusatan pertandingan, pemusatan pelatihan maksud saya yang digelar di kota Surabaya di beberapa stadion.
Ini dipadati atau disaksikan oleh para warga yang kemudian ingin menyaksikan langsung bagaimana latihan yang diikuti oleh timnas Indonesia.
Ada tiga stadion yang kemudian menjadi tempat latihan maupun juga nanti venue yang akan digelar.
Tempat latihan di antaranya adalah di lapangan Tor, kemudian juga di lapangan Gelora 10 November.
Dan nanti venue pertandingan ini akan dilakukan di Stadion Gelora Bung Tomo.
Sejumlah pemain yang ada di timnas Palestina maupun timnas Indonesia, baik juga Federasi Sepak Bola Palestina.
Serta pelatih Timnas Indonesia Sintayong juga mengapresiasi tentang fasilitas.
Maupun kualitas stadion-stadion yang ada di kota Surabaya yang kemarin ini sudah digunakan sebagai tempat pemusatan pelatihan.
Di antaranya adalah lapangan Tor, kemudian juga lapangan Gelora atau Stadion Gelora 10 November.
Nah, kualitas rumput ini kemudian membuat mereka terkesan, kemudian juga fasilitas yang ada di stadion-stadion itu.
Termasuk juga tentang fasilitas maupun kualitas yang ada di Stadion Gelora Bung Tomo.
Pasalnya kalau kita ketahui Maggie bahwa Stadion Gelora Bung Tomo Surabaya ini sudah beberapa kali.
Dilakukan renovasi maupun perbaikan karena sering kali menggelar kompetisi atau laga-laga internasional.
Misalnya yang baru saja terjadi adalah untuk kualifikasi Piala Dunia U20, dan meskipun kemarin gagal menjadi salah satu venue.
Untuk dilakukannya Piala Dunia U20 2023, tapi Stadion Gelora Bung Tomo terus berbenah dan itu kemudian mendapatkan.
Apresiasi oleh pemain baik timnas Palestina maupun timnas Indonesia serta Federasi Sepak Bola Palestina.
tapi sekarang bgingin dong amin mulai saluten terima kasih kelakuan terima kasih
Indonesia senang karena Surabaya atau Indonesia ini menjadi tuan rumah, tapi juga ini menunjukkan bahwa negara Indonesia.
ngeub funga malaysia mengingat awal heli museo indonesia model indonesia hai hai
Momen pertandingan persahabatan malam nanti ini juga tentu saja bukan hanya sebagai laga persahabatan.
Tapi juga untuk mempererat tali persaudaraan dan tentunya nanti akan memperbaiki peringkat FIFA tentu saja.
Karena saat ini Indonesia berada di peringkat 149, sementara untuk Palestina berada di peringkat 9.
Dan kemarin juga disampaikan oleh pelatih dari timnas Palestina bahwasanya Palestina sampai kapan pun akan mengingat jasa atau pengorbanan Indonesia.
Yang beberapa waktu lalu telah melakukan penolakan terhadap timnas Israel.
Sehingga berakibat pada Indonesia gagal menjadi tuan rumah dari Piala Dunia U20.
Tentu saja kita masih menunggu nanti bagaimana.
Jalannya pertandingan yang nanti baru akan kick off sekitar 7.30 nanti.
Dan kalau saya melihat untuk kesiapan keamanan, berikut juga briefing yang disampaikan.
Tentu saja kita berharap bahwa pertandingan nanti malam diharapkan akan bisa berjalan dengan lancar, dengan aman.
Kemudian juga mendapatkan hasil yang bisa memperbaiki peringkat FIFA untuk timnas Indonesia maupun timnas Palestina.
Baik, kami akan terus menunggu dan juga tentunya memantau perkembangan FIFA Matchday Timnas Indonesia versus Palestina.
Terima kasih Dora sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Happening now?